Masih bersama kami pemirsa di Good Morning.
Waduh, nih suaranya mulai serak ya, saya minum kopi dulu.
Sambil Prabu minum kopi, ini ada informasi penting juga untuk kita cermati ya.
Ada 9 wisatawan asal Palembang yang tengah berlibur di kota Surabaya ini terjebak di dalam lift selama hampir setengah jam.
Aduh, 1 menit aja dalam lift, lift nggak kebuka ya saya udah agak sedikit pusing ya.
Apalagi ini lebih lama dan gambarnya juga pemirsa Anda sempat mungkin melihat juga ya bagaimana kepanikan dari para wisatawan ini.
Nah, kemudian proses evakuasi berlangsung cukup dramatis karena mereka harus dikeluarkan satu persatu.
Inilah video amatir detik-detik insiden macetnya lift jembatan penyeberangan orang JPO di Jalan Basuki Rahmat, Surabaya, Senin malam.
Sembilan wisatawan asal Palembang yang terdiri dari 5 orang dewasa dan 2 orang anak.
Dan dua balita terjebak dalam lift ini selama hampir setengah jam.
Mereka akhirnya berhasil dikeluarkan dari lift dengan selamat.
Insiden macetnya lift ini terjadi sekitar pukul 8 Senin malam.
Semula, lift ini berfungsi normal, namun tiba-tiba lift macet di tengah jalan.
Peristiwa ini langsung dilaporkan ke petugas jaga.
Proses evakuasi pengguna lift berlangsung lama karena lift tidak berhenti tepat di pintu, sehingga pintu hanya terbuka separuh.
Setelah salah satu pintu terbuka, seorang operator lift masuk ke dalam.
Membantu mengeluarkan para pengguna lift satu persatu.
Untuk sementara hasil penyelidikan yang kita dapatkan memang terjadi ketidakstabilan aliran listrik waktu itu.
Ditambah lagi setelah listrik yang tidak stabil, kepanikan oleh warga.
Meski pintu yang rusak sudah diganti, untuk sementara lift tidak dioperasikan hingga berfungsi normal kembali.
Lukman Rozak, Surabaya.
Wah, alhamdulillah ya semuanya bisa.
Selamat dan juga tadi kita melihat bagaimana detik-detik evakuasi oleh petugas satu persatu para wisatawan tersebut dikeluarkan dan juga berhasil dengan selamat ya.
Bahkan ini kan bukan pertama kali terjadi ya, bukan hanya terjadi di Surabaya saja.
Karena sebelumnya lift yang macet juga terjadi di pusat perbelanjaan Grand Indonesia Jakarta pada Senin sore.
Pihak manajemen mal mengakui ada kendala memang di bagian lift.
Ya, lambannya evakuasi membuat 9 orang pengunjung terjebak di dalam lift selama 1 jam.
Jadi ini lebih lama dari yang di Surabaya ya.
Evakuasi pun baru bisa dilakukan setelah pihak mal membongkar paksa lift tersebut.
Pengunjung pusat perbelanjaan Mall Grand Indonesia ini tampak shock berat setelah berhasil dievakuasi dari dalam lift di lantai dasar mall tersebut Senin sore.
Beberapa korban bahkan masih kesulitan bernafas dan harus mengenakan masker oksigen.
Lift tersebut anjlok dari lantai 3 dan turun ke lantai dasar.
Lift sempat turun naik, namun akhirnya anjlok ke lantai dasar.
Keluarga salah satu korban mengaku telah meminta pertolongan kepada petugas security.
Sayang, lamanya upaya evakuasi membuat para korban terjebak di dalam lift selama
Satu jam. Saya berusaha komunikasi dengan security.
Beberapa security saya bilang, tapi ada satu security ada datang.
Dia koordinasi, tapi tidak ada yang lain datang. Sampai.
Satu jam, para anak-anak saya sangkut di dalam lift.
Dan tidak bisa komunikasi.
Saya teriak-teriak, baru ada orang datang dari pihak mall.
Pihak manajemen mal mengakui adanya kendala di bagian lift.
Namun pengamanan pada lift dapat bekerja normal.
Sehingga lift dapat tertahan di lantai dasar tanpa terjun bebas ke lantai basement.

Juga tiba-tiba hari ini ada terapi. Cuman alhamdulillah.
Tidak ada korban sama sekali.
Semua bisa diselamatkan dengan baik. Cuman memang seperti apa yang Bapak tadi jelaskan, memang sedikit ada trouble.
Dengan lift kami. Jadi ketika pada saat ada terjadi hentakan
Turun ke bawah itu adalah saat di mana safety brake kami bekerja.
Para korban sempat terjebak lebih dari 1 jam.
Akhirnya berhasil dievakuasi setelah pihak mal membongkar paksa lift tersebut.
Meski tidak ada korban jiwa, sejumlah korban mengalami trauma dan sulit bernafas.
Gali Putra, Jakarta.
Iya, itu tadi pemirsa beberapa informasi ya tentang.
Apa pentingnya kita untuk
Sedikit berhati-hati ketika menggunakan lift.
Karena memang tidak bisa dihindari juga.
Apalagi kalau sudah akan ya pergi ke mall misalnya untuk naik ke setiap lantai itu ya.
Mau tidak mau kita menggunakan lift.
Nah, tetapi ada caranya ya, Daniar ya.
Tips agar kita bisa tahu apa yang dilakukan ketika terjebak.
Ya, meredam lah ya.
Karena kan kendala teknis bisa terjadi kapan saja, di mana saja.
Nah, kami punya sedikit tips agar yang Anda lakukan ketika terjebak di lift.
Tidak memperburuk keadaan di sana.
Karena kan apa namanya kita tidak pernah tahu.
Tahu lift yang kita gunakan ini akan stuck atau tidak ya.
Nah, ini ada beberapa tipsnya nih pemirsa. Yang pertama,
Itu jangan panik dan juga usahakan tetap tenang.
Karena kalau misalnya panik kemudian Anda lari-lari di lift begitu ya.
Itu liftnya akan beban beratnya akan tidak stabil dan membuat malahan.
Ada hal-hal yang tidak kita inginkan bisa terjadi.
Jangan sampai anjlok di sana ya.
Nah, ada lagi yang kedua yang harus Anda coba adalah menekan tombol pintu terbuka.
Karena biasanya di lift itu apalagi di tombol angka ya menuju ke lantai mana.
Ada satu tombol itu digunakan untuk tombol darurat.
Nah, ini coba untuk menekan tombol tersebut.
Jadi jangan sampai panik.
Karena kalau misalnya panik kita tidak bisa berpikir apa-apa lagi nih.
Jadi Anda langsung cek kiri kanan adakah tombol tersebut.
Jika tidak ada tanggapan, maka cobalah untuk menekan tombol emergency.
Nah, di situ kan ada tuh di panelnya ya beberapa tombol itu.
Itu tombol masing-masing semuanya ada fungsinya.
Jadi Anda harus tahu juga.
Lalu kalau misalnya sudah melakukan semua langkah-langkah tadi pemirsa,
Gunakan telepon darurat di lift untuk meminta bantuan kepada operator.
Nah, telepon tersebut akan membantu atau akan membuat kita bisa menghubungi teknisi darurat.
Jika telepon tersebut tidak dapat digunakan, maka gunakan telepon seluler.
Usahakan Anda berada dalam posisi duduk ya.
Posisi duduk itu bisa membantu seseorang untuk lebih tenang dan mengambil nafas dalam-dalam.
Dan juga jangan terlalu panik atau bersemangat untuk mencari jalan keluar.

Jadi tetap santai saja.
Diam saya terlebih dulu.
Jadi jangan terlalu banyak bicara juga.
Karena oksigen di dalam lift sangat terbatas.
Jika ingin bicara dengan orang lain yang juga terjebak.
Ya, seperlunya saja ya untuk menghemat oksigen.
Dan tadi pada intinya adalah ya memang ini adalah keadaan yang berbahaya.
Tapi intinya jangan panik.
Relax saja, kita tunggu datangnya bantuan.